Karya anak bangsa lain di tengah ekosistem animasi yang berkembang.
Anak SMK asal Kudus membuat film animasi pendek.
Meski belum sempurna, karya anak-anak berusia 17 tahun ini rencananya.
Akan segera tayang di salah satu TV nasional Oktober nanti.
Seperti apa anak-anak ini bekerja? Berikut liputannya.
Film animasi ini bukanlah buatan studio Pixar atau Walt Disney.
Animasi berjudul Pasoa dan Sang Pemberani ini adalah
Buah karya para pelajar SMK di daerah Kudus.
Dikembangkan oleh 15 anak SMK.
Film berdurasi 4 menit ini dibuat dalam waktu 4 bulan.
Didirikan setahun lalu, jurusan SMK Animasi ini memiliki kurikulum khusus.
Yang dikembangkan mengikuti.
Kebutuhan industri animasi di tanah air.
Belajar sambil praktek dianggap paling efektif oleh Sultoni.
Siswa SMK ini terbukti bisa cepat beradaptasi.
Meski baru mengenal animasi satu tahun lalu.
Ekosistem industri animasi tanah air memang masih jauh dari kata sempurna.
Tapi anak-anak ini membuktikan dengan kemauan dan keseriusan mereka.
Bisa menghasilkan sesuatu.
Radinal Nata Prawira, Jakarta.